Salim, kedudukan kamu itu sama dengan saya, yaitu menantu.
Maksudnya Mas Mukhtar mau minta bagian juga gitu? 100.
Jutanya tuh dibagi dua, 50 buat Mas Mukhtar dan 50 lagi buat Bang Salim. Bilang aja kalau Akan kelihatan watak jeleknya setelah menjadi suami.
Saya ini laki-laki, saya bisa mencari istri pengganti kapan pun saya mau.
Lagi pula apa untungnya saya punya mertua yang sok ngatur?
Kalian itu nangisnya gak usah berlebihan.
Gak akan ngubah apa pun kok.
Lebih baik sekarang kita pulang.
Tanah makam ayah aja masih basah.
Air mata ibu aja belum kering.
Ibu masih nangis, Mila.
Di depan makam ayah.
Gak punya hati kamu.
Jangan sampai kalian berdua jadi anak durhaka.
Udah jadi hak setiap anak buat dapat warisan.
Orang tua yang meninggal.
Ibu tuh masih ada.
Ibu tuh masih hidup.
Gak ada gunanya kalian itu sedihnya berlebihan.
Mau diratapin kayak gimana pun.
Ayah sudah meninggal.
Gak akan dia bangkit dari kubur.
Yang paling penting itu sekarang kita bahas.
Warisan peninggalan dari ayah.
Dan aku
Ingin agar bagianku diberikan secepatnya.
Ini surat wasiat almarhum suami saya, Pak.
Baik, Bu Haja.
Saya akan membacakan surat wasiat.
Yang ditinggalkan almarhum Haji Abdullah.
Surat wasiat ini saya tinggalkan.
Untuk anak istri saya.
Agar dibacakan setelah saya meninggal dunia.
Rumah yang lama sudah saya jual.
Rumah yang saya beli dari Salim.
Akan saya wariskan kepada istri saya.
Istri saya dan ketiga anak saya.
Masing-masing mendapatkan warisan 100 juta.
Dari hasil jual rumah itu.
Terus 100 juta yang lainnya buat siapa?
Buat suami saya ya?
Kamu jangan nyelak kayak gitu dong.
Pak Komar kan belum selesai membacakan surat wasiat dari ayah.
Maaf, silahkan lanjutkan, Pak.
Sisa uang 100 juta.
Saya sumbangkan untuk pembangunan masjid terdekat.
Dari rumah yang saya tinggalkan.
dari rumah yang saya tinggalkan
Sumbangin ke masjid.
Biasanya itu juga 100 ribu udah cukup sih.
Kalau cuma untuk ngisi kotak amal masjid aja.
Yang ada di pikiran kamu tuh cuma uang.
Uang dan uang.
uang dan uang
Astagfirullahaladzim.
Jadi kita itu butuh uang.
Pokoknya Mila gak setuju.
Kalau 100 juta itu disumbangin ke masjid semuanya.
Menurut saya uang 100 juta itu lebih baik diserahkan ke saya.
Saya kan suaminya Sarmila.
Kedudukan kamu itu sama dengan saya.
Maksudnya Mas Mukhtar?
Mas Mukhtar mau minta bagian juga gitu.
Jutanya tuh dibagi dua.
Buat Mas Mukhtar dan 50 lagi buat Bang Salim.
Bilang aja kalau memang minta bagian.
Aku nggak ngomong seperti itu.
Aku cuma mau menegaskan.
Bahwa menantu tidak ada hak sama sekali untuk menuntut warisan kepada ibu mertua.
Uang 100 juta itu lebih baik kita serahkan saja kepada masjid.
Sesuai dengan wasiat surat ayah.
Kita tidak perlu mengganggu gugat sama sekali.
Berarti udah sadar dong kedudukannya itu cuma sebagai menantu.
Dan kalau menantu itu nggak punya hak untuk ngomong apa-apa.
Jadi nggak usah ikut campur.
Sudah, sudah, jangan ribut.
Ah, ini udah kepalang ribut.
Mendingan kita bahas aja.
biar jauh aja ya
Soal kedudukan rumah yang bagian ibu.
Kita bagi tiga juga kan?
Ya Allah, Nak.
Ibu ini masih hidup.
Nanti kalau ibu sudah mati.
Rumah dan itu.
Kalian bagi bertiga.
Udah, Ibu tenang dulu ya.
Maka dari itu.
Surat rumah tanah ini.
Dari nama Bang Salim ke nama Ibu.
Sabar dulu, Mbah.
Gak usah buru-buru seperti itu.
Kita ini kan satu keluarga.
Gak baik ngeributin soal tanah, soal rumah.
Nggak perlu juga kita.
Cepet-cepet balik nama.
Toh nantinya akan dibagi tiga juga kan.
Baru aja sehari ayah meninggal.
Udah ngeributin warisan.
Ini, Bu, surat wasiatnya.
Sih?
Pabrik penggilingan padi abang terbakar.
Gimana bisa kebakar?
Iya, kenapa bisa begitu?
Tangki minyak meledak.
Terus pabrik abang meledak semuanya, Bang.
Istri abang pingsan.
Biar Reza sadar sendiri. Ayo. Iya, Bang.
Tapi Mila cuma minta supaya ibu bayar utang ayah ke Bang Salim.
Waktu ayah beli tanah dan juga rumah ini.
Itu kan uangnya masih kurang, Bu.
Jual beli rumah itu kan sudah.

Nak.
Dibayar 200 juta.
Setelah kalian menikah.
Dulu rumah ini saya jual 250 juta.
Saya baru terima 200.
Jadi masih kurang 50 juta, Bu.
Yang 50 juta itu kan.
Udah kita sepakati.
Untuk biaya kalian menikah.